Kekeluargaan, kerjasama, musyawarah, dan semuanya itu merupakan makna operatif dan gotong royong. Sehingga penting bagi kita untuk tetap menjaga solidaritas, menjaga kolaborasi untuk menghadapi segala situasi yang tidak pasti. Dengan tetap menjaga kebersamaan, kita bisa menyelesaikan itu semua, tetap jaga prokes, jangan lengah, karena memang kita pandemi belum berakhir.
Pemulihan terkait dengan ekonomi dengan membuka beberapa destinasi wisata yang memang kita miliki.
Dan selama masa pandemi pun kemarin meskipun turun jauh, akan tetapi masih mencatatkan pendapatan positif.
Selang beberapa saat setelah delta itu relatif menurun, terkendali, ya kita segera melakukan recovery.
Khususnya di beberapa destinasi tadi.
Karena memang multiplier effect-nya, dampak ikutannya itu sangat banyak.
Sehingga di sana tempat bergantung beberapa PKL, tempat bergantungnya ratusan tenaga kerja yang dipekerjakan di BUMDes dan lain sebagainya.